Kamu disuruh Bagja ke sini?
Enggak, Mak, main aja.
Mak di sini perlu orang untuk disuruh-suruh.
Bukannya kamu kerja sama Bagja?
Udah enggak, Mak.
Aduh, emak meni aya-aya wae.
Enggak atuh, Mak.
Mak mah gak perlu orang.
Tapi kalau kamu mau bantu.
Boleh kamu kerja di sini sama emak.
Ada yang lagi deketin aku. Eh.
Cak Atem datang.
Tahu. Tiap hari nanya. Assalamualaikum.
Punten Kang, mau tanya rumahnya Kang Akum di mana ya? Di sana. Nanya melulu.
Masya Allah, cantiknya.
Itu istrinya Kang Idoi.
Ada gajah di balik batu.
Batunya hilang, gajahnya datang.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
Mangga ti payun.
Itu dia.
Maaf, mau tanya rumahnya Kang Akum di mana?
Assalamualaikum.
Bapak-bapak sayur. Yur. Mang.
Yur.
kan jeniper baru pindah
Kan Jennifer udah sekolah.
Kenapa harus daftar lagi?
Untuk anak yang belum pernah sekolah.
Bawa Ronaldo.
Biar Idan aja yang bawa atuh.
Sekarang teh udah ada taman bermain.
Biar Idan aja yang ke sana.
Terima kasih atuh Idan.
Gak usah terima kasih atuh.
Kan sudah kewajiban Idan.
Kalau Idan tinggal di sini lagi.
Saya kan bisa kerja lagi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana.
Makan. Oh iya, Pak. Cuci tangan dulu. Oh iya, Papa lupa. Yuk, kita cuci tangan dulu.
Cek, cucu teh terharu liatnya. Sedih. Iya, Cece juga. Kalau Ciyoyo pas dulu jadi
TKW pernah disiksa juga? Kamu tuh kalau ngomong suka sembarangan ya.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kirain Cin. Mak.
Kamu disuruh Bagja ke sini? Enggak, Mak, main aja. Siapa tahu Mak di sini perlu orang untuk disuruh.
Bukannya kamu kerja sama Bagja? Udah enggak, Mak. Kenapa? Kamu nyolong? Aduh, Mak.
Nih aya wae. Enggak atuh emak, kapan emangnya cuy nyolong? Emak mah nggak perlu orang. Tapi
Kalau kamu mau bantu ke pasar, boleh kamu kerja di sini sama emak. Serius, Mak?